Untuk memeriahkan gelaran Piala Dunia U17, pemerintah Kota Surabaya, Jawa Timur akan memberikan diskon tiket Piala Dunia U17 untuk pelajar.
Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi menargetkan setiap pertandingan Piala Dunia U17 di Stadion Gelora Bung Tomo akan disaksikan minimal oleh 18.000 penonton.
Kebijakan diskon tiket penonton Piala Dunia U17 untuk pelajar ini disampaikan oleh Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi.
Menurut Eri, dengan adanya kebijakan ini, harga tiket penonton pertandingan Piala Dunia U17 khusus untuk pelajar akan jauh lebih murah.
Sehingga diharapkan akan menambah jumlah penonton yang akan datang ke stadion.
Sementara terkait detail pelaksanaan kebijakan pemberian diskon tiket penonton Piala Dunia U17 khusus untuk pelajar tingkat SD hingga SMA tersebut.
Akan dikoordinasikan dan disosialisasikan melalui sekolah-sekolah.
Tak hanya memberi diskon tiket bagi para pelajar tersebut.
Pemkot Surabaya juga akan menyediakan kendaraan.
Penjemputan untuk menuju Stadion Gelora Bung Tomo. Pemberian diskon tiket untuk pelajar ini bertujuan agar para pelajar kota Surabaya bisa merasakan suasana menonton pertandingan Piala Dunia sepak bola secara langsung di stadion.
Serta belajar sportivitas dari olahraga sepak bola.
Jadi satu, anak sekolah bisa melihat pertandingan, merasakan Piala Dunia.
Yang kedua, bagaimana kita melihat pertandingan sepak bola itu adalah olahraga yang kita dahulukan dengan sportivitas.
Jadi inilah semangat-semangat yang diberikan.
Yang terakhir adalah bagaimana mengenalkan juga ini adalah GBT.
Karena nanti insya Allah setelah selesai pertandingan Piala Dunia.
Maka wisata olahraga salah satunya tempat olahraga itu di sini, sehingga memberikan semangat kepada anak-anak Surabaya.
Seperti diketahui, berdasarkan laman resmi penjualan tiket Piala Dunia U17.
Harga tiket untuk laga pembuka Piala Dunia U17 dijual dengan harga Rp250.000 per orang.
Sementara untuk laga setelah pembukaan dijual dengan harga Rp100.000 per orang. Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.